Aksi heroik petugas perlintasan kereta api menyelamatkan nyawa pria yang menerobos jalur perlintasan saat kereta api melintas menjadi viral di media sosial.
Peristiwa tersebut terjadi pada minggu lalu.
Seorang pria lanjut usia tiba-tiba saja berjalan menerobos jalur perlintasan.
Meski petugas telah menurunkan palang pintu dan menyalakan peluit sebagai tanda kereta akan melintas.
Melihat pria itu melintas, petugas pintu perlintasan langsung berlari sambil meloncat dan memeluk tubuh pria tersebut.
Membawanya menjauhi kereta Malabar rute Bandung-Malang yang melaju dengan kecepatan tinggi dari arah stasiun Bandung menuju arah Tasikmalaya.
Hanya dalam hitungan detik, petugas beserta pria yang menerobos itu telah berada di tepian rel meski sebelumnya nyaris tersambar kereta yang melintas.
Meski pria yang diketahui sebagai pedagang asongan tersebut.
Penjaga pintu perlintasan kereta api Laswa Rangga.
Senin petang mengaku pria itu sempat syok.
Sempat, Pak, soalnya kalau KA udah dekat pasti kita pakai priwit gitu.
Tanda-tanda udah deket.
Cuman dia gini gitu kepalanya kayak oh enggak kenapa-napa. Panik kayaknya.
Tapi ada yang jatuh nggak? Saya cek ada, kasih.
Kejadian itu si bapak udah nggak ada gitu, nggak tahu ke mana.
Petugas mengimbau masyarakat agar menaati rambu perlintasan kereta api.
Sehingga tidak terjadi kecelakaan saat kereta melintas.
Fredi Bangun, Bandung, Jawa Barat.